Setelah menuai banyak kritik karena maraknya kerumunan pada tahapan pilkada,
Pemerintah, Komisi 2 DPR RI, dan penyelenggara pemilu.
Bersepakat tetap melaksanakan pilkada di tengah pandemi.
Dalam aturan terbaru itu, KPU mengatur cara berkampanye daring dan tatap muka.
Yang dibatasi jumlah pesertanya.
Peraturan KPU ini juga mengatur pembatasan pertemuan tatap muka.
Dan optimalisasi kampanye daring.
Serta melarang konser musik pada Pilkada 2020.
Ada penyelenggara yang ya berusaha sekuat tenaga.
Sudah, ya kalau kita bersikap soal bagaimana melihat pemilunya ya.
Keputusan politik sama-sama punya konsekuensi.
Dan itu sudah harus tahapan berjalan, masa ya kita nggak awasi kan nggak mungkin.
Pendapat senada juga diungkapkan berdasarkan survei yang dilakukan Lingkaran Survei Indonesia.
Hasil riset kualitatif dengan kajian data sekunder tersebut menunjukkan.
Penundaan pilkada dapat mengganggu jalan.
ini menunjukkan penundaan pilkada yang berhasil mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan yang diharuskan
kepada penyelenggara penyelenggara yang berhasil mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan yang diharuskan
kepada penyelenggara penyelenggara yang berhasil mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan

Hanya 16,3% yang masuk zona merah COVID-19.
Namun LSI meminta penyelenggaraan pilkada serentak kali ini.
Disesuaikan dengan kondisi kini.
Dengan mengedepankan protokol kesehatan yang ketat.
kepada penyelenggara penyelenggara yang berhasil mencapai kemampuan
Kepastian ini kalau pilkada harus ditunda dan harus menunggu.
Vaksin ditemukan sehingga virus corona 100% berakhir.
Saya pikir ini juga tidak elok ya.
Karena harus menunggu ketidakpastian ini.
Pilkada menurut kami ini sangat penting.
Jika harus digantungkan oleh kondisi ketidakpastian.
Sementara itu, pendapat kontra menyatakan
Penerbitan PKPU ini hanya untuk mengakomodasi.
Lantaran pelaksanaan pilkada di tengah pandemi.
Tidak mampu memprioritaskan keselamatan nyawa para calon pemilih.
Maka yang sudah semestinya dilakukan saat ini adalah
Tanggung jawab ya untuk memastikan hak politik masyarakat.
Hak masyarakat atas kesehatan itu bisa terjamin gitu ya.
Adapun epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo menilai,
Pilkada yang dilakukan saat pandemi puncak belum terjadi.
Beresiko tinggi dan sangat riskan terjadi penularan.
Keselamatan entah itu penyelenggara pilkada, ya.
KPU, kemudian apa namanya, kelompok pemilihan di setiap lokasi.
Kemudian pemilih dan peserta pilkadanya sendiri.
Ya, itu menjadi sangat riskan.
Dengan diterbitkannya PKPU,
Diharapkan bisa bertanggung jawab penuh atas keselamatan calon pemilih.
Tetap digelarnya pilkada di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.